Keluarga Yosua yang didampingi kuasa hukum berencana mengikuti langsung persidangan di Jakarta.
Baik di lapangan ataupun di dalam teknis.
Diketahui memang sudah menjadi tradisi warga desa setempat.
Di JAV ini kan. Ada misalnya ada Hanyatera atau ya tergantung kamu bermain dengan siapa.
Sehingga bobot belanja negara akan selalu lebih besar dibandingkan pendapatan negara yang berasal dari pajak maupun
nanti untuk prasangka pasalnya nanti dari penyidik yang akan menjelaskan
Wakil Wali Kota Depok Imam Budi Hartono mengatakan,
Untuk melakukannya dibutuhkan sedikitnya 3 orang memegangi kaki, badan, dan kepala.
Kita ke informasi korporasi dan bursa.
Dari perbedaan-perbedaan, ada dari Bali, ada Tionghoa, Jawa, kemudian Arab.
Ikan kuah asam pala siap disantap.